Presiden Joko Widodo menunda usulan pembentukan Densus Tipikor.
Pembentukan Densus Tipikor masih harus didalami lebih lanjut.
Usai mengikuti rapat terbatas Densus Tipikor di Istana Negara,
Menko Polhukam Wiranto menyatakan.
Presiden menilai banyak hal yang perlu dikaji dalam pembentukan Densus Tipikor.
Salah satunya mengantisipasi kesimpang siuran koordinasi dan tumpang tindih antar lembaga.
Proses administrasi seperti dibentuknya terlebih dulu struktur.
Yang meliputi unsur polisi, KPK, dan kejaksaan juga memakan waktu.
Selain itu, paripurna pengesahan APBN 2018 pada 25 Oktober esok.
Sehingga tak memungkinkan penambahan pos anggaran dalam waktu dekat.
Wiranto menegaskan usulan pembentukan Densus Tipikor oleh kepolisian ini.
Bisa dijadikan evaluasi kinerja KPK.
Kesimpulannya ya dari berbagai pendekatan itu.
Juga masalah anggaran dan sebagainya.
Di mana hari Rabu nanti.
APBN 2018 harus sudah disahkan oleh sidang paripurna.
Kan singkat sekali waktunya.
Maka diputuskan bahwa pembentukan Densus Tipikor untuk sementara ditunda.
Untuk kemudian dilakukan pendalaman lebih jauh lagi.
Dan itu diserahkan kepada Menko Polhukam untuk mendalami lebih jauh lagi.
Sehingga nanti pada saatnya, pada saat yang tepat.
Tentu kita akan ada penjelasan lagi mengenai hasil pendalaman itu.
Ini kan bukan soal ada atau tidak ada.
Yang penting kalau menurut kita.
Bagaimana kita menciptakan penegakan hukum yang terintegrasi.
Satu roadmap.
Jangan kita ciptakan ego sektoral.
Ada yang lebih merasa harus lebih hebat, lebih ini.
Kan nanti di seolah.
Olah Densus dihadap-hadapkan dengan KPK, bukan itu, bukan begitu.
Tapi adalah semangatnya adalah bagaimana memberantas korupsi secara bersama-sama.
Rapat gabungan Komisi 3 DPR dengan KPK, Kapolri, Kemenkumham, dan Kejaksaan Agung digelar kilat setelah pemerintah menunda pembentukan Densus Tipikor.
Komisi 3 menghormati keputusan pemerintah untuk mengkaji ulang Densus Tipikor.
Rapat gabungan hanya berlangsung 15 menit.
Komisi 3 menyampaikan pandangan tentang keputusan pemerintah menunda pembentukan Densus Tipikor sampai batas yang tidak ditentukan.
Wakil Ketua Komisi 3 DPR mengatakan pemberantasan korupsi belum mengalami kemajuan berarti, sehingga DPR meminta Presiden turun langsung memberantas korupsi.
Komisi 3 juga tetap mendukung langkah Polri mengkaji ulang pembentukan Densus Tipikor sehingga dapat segera dipresentasikan ke pemerintah.
Bahwa hingga saat ini KPK tetap menjadi andalan utama dan paling depan dalam agenda bersama bangsa untuk melakukan.
Perlawanan terhadap kejahatan korupsi. Untuk itu KPK.
Mereka diminta untuk lebih optimal dalam melaksanakan tugasnya dengan membangun.